Rasanya tidak mungkin Syekh Guru Nurjati melakukan kejahatan diam-diam.
Tapi yang ibunda katakan itu ada benarnya.
Apa yang dilakukan Syekh Guru di barak prajurit?
Bagaimana menurut kamu, Nimas?
Iya, Ibunda. Ibunda benar. Ini semua sangat mencurigakan.
Tidak seharusnya Syekh Guru Nurjati berada di barak prajurit di tengah malam.
Aku harus menyelidikinya, Ibunda.
Nyai Kemuning, bagaimana mungkin memiliki wajah serupa dengan Rai?
tidak itu tidak terlalu berharga
Jika aku tidak melihatnya langsung, aku tidak akan percaya.
Kembalikan kanuraganku, Siliwangi.
Kenapa dia sangat benci pada Siliwangi?

Aku tidak boleh melayani bocah ini terlalu lama.
Kira aku menyerah. Jangan pernah bermain-main denganku.
Kalian mungkin menang, tapi tidak ada yang bisa menyelamatkan Ningsih.
Maksud paman?
Nanti kalian akan tahu.
Lihat ini bocah tengik. Kisanak, ampun, ampun.
Ampun.
Tidak akan menjual minuman keras lagi, Kisanak.
Tugas yang diberikan Gusti Prabu.
Hamba sudah tunaikan.
Hari ini hamba membawa penawar racun ular dumung raja.
Dia ingin membunuh ibunda.
Dia menyerang ibunda.
Aku bukan lagi pencuri.
Aku akan tunjukkan.
Bahwa aku sanggup melawan Raka Kian Santang.
Sekarang sudah bisa menguasai salah satu ajian yang sangat menakutkan di tanah Jawa ini, yaitu ajian Brajamusti. Salah satu ajian? Benar, Raden. Memangnya masih ada ajian lain yang setara dengan Brajamusti? Selain ajian Brajamusti, ada empat ajian yang setara.
Dengan ajian Brajamusti, yaitu ajian Pancasona, Gelap Ngampak, Waringin Sungsang, dan Rawa Rontek. Di luar itu ada ajian yang tak kalah hebat. Namun kelima ajian ini masih
Mengalahkan gurunya sendiri. Kelak engkau mati dengan jurus.